Gerakan perempuan memiliki saham besar dalam proses transisi demokrasi di Indonesia.
Nilai-nilai utama demokrasi yang diperjuangkan, misalnya kesetaraan, kebebasan, dan partisipasi yang berkualitas.
Juga jadi nafas perjuangan gerakan perempuan Indonesia.
Apakah setelah 20 tahun masa reformasi, demokrasi kita sudah lebih substansial?
Dan memberikan manfaat yang semakin baik bagi perempuan.
Atau justru demokrasi kita kembali menjadi demokrasi kembang plastik?
Yang hanya indah secara prosedur dan penampilan. Namanya.
Tapi ya namanya plastik, nggak hidup meskipun indah.
Masih dalam suasana Hari Ibu, rasanya pas bagi kita.
Untuk merefleksikan bagaimana perempuan Indonesia setelah melewati pergulatan politik pemilu 2019 yang panas.
Dan menatap agenda-agenda politik di tahun 2020 bersama para narasumber saya yang spesial pada malam hari ini.
Ada Ibu Azriana Manalu, Ketua Komnas Perempuan.
Terima kasih Bu Nana sudah datang.
Kemudian ada Ibu Mercy Barends, anggota DPR RI, fraksi PD Perjuangan.
Bu Mercy, terima kasih.
Dan juga ada Ibu Anis Sucipto, dosen Pasca Sarjana Kajian Gender SKKG Universitas Indonesia.
Terima kasih Bu Ani sudah datang.
Boleh nggak saya bilang ini selamat Hari Ibu untuk ibu-ibu yang hebat di sini.
Dan ibu-ibu seluruh Indonesia.
Tapi yang mau saya tanya, ini katanya ada salah kaprah katanya dalam.
Kalau kita buka Instagram, namanya juga anak zaman now ya, punya Instagram, punya Twitter, punya macam-macam.
Itu isinya dari mulai selebritis, politisi, sampai teman-teman saya semua foto sama ibunya masing-masing.
Dan menceritakan kehebatan ibunya.
Seperti itukah memang kita patutnya mau memaknai Hari Ibu 22 Desember ini?
Mungkin Ibu Mercy.
Ya, mencermati apa yang berkembang sampai dengan belakangan ini ya, berkaitan dengan Hari Ibu.
Yang kesannya sepertinya.
Hari Ibu sepertinya kasih bunga, sujud sungkem nangis seperti itu.
Itu bagus sih.
Boleh juga dong Bu Mercy ya.
Boleh, namanya ibu kita sendiri ya.
Tetapi sesungguhnya kita harus mengembalikan marwah Hari Ibu yang digaungkan dan dilahirkan.
Oleh seluruh pergerakan perempuan Indonesia pada saat itu.
Pada tahun 2028, 2 bulan sesudah dilaksanakan Kongres Pemuda pada saat itu.
Nah, Hari Ibu pada saat itu.
Itu merefleksikan seluruh upaya-upaya kritis perempuan pergerakan untuk membawa marwah perempuan menyongsong kemerdekaan pada saat itu.
Jadi bagaimana perempuan bisa mencapai kemerdekaan dan mengisi kemerdekaan.
Marwah ini yang harus kita kembalikan fitrahnya.
Sehingga kita tidak salah kaprah menjadi seperti yang ditangkap oleh kaum milenial.
Problemnya adalah kenapa bisa berpuluh.
Kan kalau salah kaprah sebentar-sebentar nggak masalah.
Ini puluhan tahun kayaknya kita salah kaprah.
Ya seperti yang kita maknai, milenials maknai sekarang.
Bu Ani, apa sih yang membuat itu jadi salah kaprah sampai sekarang?
Iya, ini juga panjang ceritanya.
Jangan terlalu panjang.
Satu SKS aja, satu SKS.
Kalau mau dibuat pendek, memang sejarah perkembangan dari 1928 sampai hari ini ada periode naik, ada periode turun.
Kita bicara biasanya dengan istilah.
Bagaimana ideologi gender negara.
Waktu Soekarno menetapkan Hari Ibu.
Yang ada di bayangan Bung Karno saat itu adalah.
Perempuan itu perempuan pejuang.
Jadi perempuan yang ikut di dalam perjuangan kemerdekaan Indonesia.
Berjuang bersama-sama untuk menentang kolonialisme dan seterusnya.
Tetapi di era Orde Baru kita melihat bahwa gagasannya berubah menjadi kecenderungannya lebih kepada domestifikasi perempuan.
Domestifikasi itu bahasa manusianya apa itu, Bu?
Bahasa manusianya itu peran-peran domestik itu yang lebih Merumahkan, bukan. Merumahkan.
Kalau Soekarno itu perempuan di arena publik yang didorong waktu itu.
Karena bersama-sama dengan founding fathers dan founding mothers itu bersama-sama.
Karena kebutuhan politik atau memang tidak paham saja penguasa waktu itu?
Jadi ada ceritanya, ceritanya.
Jadi dari era Bung Karno waktu itu menyebutkan istilah Hari Ibu.
Ibu sesungguhnya ini adalah ibu bangsa, ibu pejuang.
Bukan ibu domestik semata.
Bahwa betul kita bisa membagi peran-peran antara domestik dan peran publik.
Tetapi yang sesungguhnya hari ini kita bicara tentang perempuan sebagai ibu bangsa.
Dalam mengisi pembangunan.
Apa yang terjadi ketika ini kemudian terjadi pergeseran?
Karena pada era Orde Baru selama 30 tahun.
Peran perempuan itu dikecilkan, dibonsai sedemikian rupa.
Dharma Wanita dan PKK seakan-akan menjadi satu-satunya platform.
Seluruh pergerakan perempuan Indonesia pada saat itu.
Semua kegiatan-kegiatan hanya bersifat domestik.
Seperti misalnya urusan tumpeng, lomba pasang dasi, hari-hari, ya, masak memasak dan seterusnya.
Tidak apa-apa sebenarnya dalam rangka memperkuat partisipasi perempuan.
Waktu itu ada suasana yang disebut dengan women and emancipation.
Jadi perempuan dan emansipasi.
Pergerakan ini yang kita dorong hari ini menjadi gender and development.
Saya mau ke Bu Nana, apakah memang karena itulah kemudian di awal reformasi
Orang orang masyarakat sipil, para elit politik harus sama sama duduk bersama.
Ayo loh kita kasih afirmasi politik deh.
Kita harus bikin afirmasi policy untuk perempuan supaya bisa naik setelah tadi.
Apa namanya, dibonsai berpuluh-puluh tahun.
Gara gara itukah dampaknya sampai perlu afirmasi politik macam macam gitu?
Ya, saya rasa kalau kita bicara prinsip non diskriminasi.
Prinsip non diskriminasi itu kan sangat tegas dinyatakan dalam konstitusi kita ya.
Dan juga kita sudah meratifikasi konvensi penghapusan segala bentuk diskriminasi terhadap perempuan sejak tahun 84.
Kalau bicara prinsip non diskriminasi, salah satu yang harus diupayakan adalah afirmasi.
Untuk mengejar ketertinggalan.
Nah, jadi.
Cukup lama sudah perempuan Indonesia tertinggal dalam politik.
Cukup lama sudah mereka ditempatkan.
Salah satunya karena doktrin tadi itu.
Reformasi adalah pintu untuk mereka mengejar ketertinggalan.
Dan negara punya kewajiban.
Jadi afirmasi itu adalah kewajiban yang harus dilakukan oleh negara agar kesetaraan bisa diwujudkan dengan cepat.
Membalas dosa-dosa masa lalu yang membonsai peran perempuan itu dalam politik sehingga keran afirmasinya dibuka betul ketika masa reformasi.
Saya mau masuk ke tema kita hari ini nih.
Bagaimana gerakan perempuan dalam demokrasi Indonesia.
Apakah setelah ada afirmasi policy, perempuan juga keterlibatannya semakin banyak gitu ya dalam politik Indonesia.
Perempuan saat ini sudah menjadi nyonya rumah.
Kalau nggak mau disebut tuan rumah gitu ya.
Dalam rumah demokrasi kita.
Ataukah perempuan masih ada di teras atau ruang tamu saja yang menyiapkan hidangan pembuka gitu, Bu Ani?
Saya melihat ada juga capaiannya ya.
Afirmasi itu diadopsi di dalam kebijakan, kita biasa kita kenal dengan kuota.
Itu yang paling top ya.
Hari ini kita melihat memang ada kenaikan representasi.
Naik agak signifikan dibandingkan waktu pertama kali reformasi.
Itu karena paksaan.
Masuk karena paksaan afirmasi peraturannya atau memang keinginan untuk berpolitiknya semakin besar?
Dorongan dalam kebijakan.
Yang memaksa partai politik untuk mengadopsi kebijakan itu.
Tetapi sekarang yang menjadi lebih penting adalah ketika ada jumlah-jumlah itu.
Kehidupan perempuan ini berubah apa enggak sih?
Gitu kan sebetulnya kan.
Kita ngelihat bahwa.
Saya kok melihat ada banyak sekali catatan-catatan kritis.
Yang pertama saya ngelihat bahwa ada keterputusan antara.
Kenaikan kualitas itu.
Dengan produk kebijakan yang dihasilkan.
Maksudnya kalau bahasa anak mudanya jaka sembung bawa golok gitu ya?
Antara semakin banyak tapi policy-nya tidak nyambung.
Polisinya tidak nyambung, misalnya kita gagal dalam melahirkan undang-undang yang progresif.
Yang untuk melindungi perempuan.
Kemarin ada undang-undang PKS, undang-undang PRT, undang-undang KKG gitu ya.
Apa namanya, kita melihat ada isu-isu.
Ini banyak sekali isu-isu.
Buruh migran, isu apa.
Petani kendeng yang berjuang melawan korporasi misalnya gitu.
Ini kok nggak nyambung.
Apa yang dipercakapkan di parlemen itu dengan fenomena empirik yang ada hari ini.
Apa karena perempuan-perempuan yang di parlemen tidak mampu memberikan infus pengaruh gitu misalnya?
Untuk kebijakan kebijakan yang lebih pro perempuan.
Nanti Bu Mercy harus pengakuan dosa setelah ini.
Tapi saya mau minta Bu Adi dulu analisa. Ya.
Jadi itu ada banyak sebabnya saya kira.
Kenapa itu tidak ada keterkaitan antara elektoral dan non elektoral?
Tidak ada ketersambungan antara kualitas legislasi dengan isu yang dihadapi.
Yang pertama adalah kita bicara tentang bagaimana kita memaknai kebijakan itu.
Hari ini kuota dipahami sebagai hanya bicara tentang perempuan.
Tubuhnya, gitu ya.
Tubuhnya dan mengejar numbers gitu.
Dan harus mencalonkan perempuan tanpa ada.
Kalau nggak akan berhadapan dengan administrasi kepemiluan gitu ya.
Padahal yang kita mau ketika kita mengadopsi kuota itu adalah kita ingin mengkoreksi ketimpangan.
Kita ingin memperbaiki persoalan yang dihadapi oleh perempuan-perempuan Indonesia.
Misalnya angka kematian ibu, ada buruh migran, banyak sekali.
Ekonomi itu yang harus dikoreksi oleh perempuan-perempuan yang nanti.
Hanya 5 tahun terakhir saja atau dosanya sejak awal reformasi?
Saya akan meres Bu Ani untuk bicara jujur.
Jadi itu satu.
Jadi ada pemahaman yang keliru ketika kita bicara tentang kuota.
Jadi kuota dipahami sebagai tubuhnya perempuan.
Kuantitas saja ya.
Dan mengejar kualitas.
Padahal kita tidak ke situ gitu ya.
Yang kita inginkan adalah perempuan yang hadir sebagai pengambil kebijakan itu bertugas untuk bisa mengkoreksi ketimpangan itu. Gitu.
Dan perempuan-perempuan itu sekali menyadari ketika dia hadir di institusi pengambil kebijakan apa yang dia harus lakukan.
Jadi ketika hari ini kita ngelihat bahwa mereka yang hadir di parlemen itu adalah komposisinya menjadi homogen.
Hanya kalangan oligarki yang punya uang atau kalangan yang punya keterkaitan kekerabatan.
Meskipun jumlahnya secara kuantitas naik ya Ibu ya.
Makna awal dari kebijakan itu tidak sampai.
Artinya perempuan yang semakin banyak ada di parlemen tidak juga bisa memberikan kontribusi yang positif bagi kebijakan yang nyambung.
Oke, kurang lebih begitu.
Sebelum nanti pengakuan dosanya Bu Mercy ya.
Emang Anda setuju?
Semakin banyak bagus dong.
Wah, seneng nih kita punya banyak, semakin banyak wakil di sana.
Anda lihat, Anda menangani persoalan perempuan sehari hari gitu, Bu.
Ada nggak bantuan yang signifikan dari mulai kebijakan, bisa lebih didengar dan macam-macam?
Tapi dijawabnya disimpan dulu, kami akan break dulu.
Oke, kita akan lanjutkan dengan bagaimana gerakan politik perempuan.
Tadi Bu Ani sudah sangat bagus memberikan fakta bahwa ternyata partisipasi yang semakin meningkat dan keterpilihan perempuan juga semakin meningkat.
Kita apresiasi, tepuk tangan.
Tapi kok bahasa anak muda agak jaka sembung naik ojek ya Bu ya.
Nggak nyambung gitu sama keberpihakannya.
Anda merasakan hal yang sama nggak?
Kuantitas itu ternyata nggak terlalu nyambung sama.
Selalu berbanding lurus ya antara kualitas, antara kuantitas dan kualitas.
Nah, kita lihat secara jumlah keterwakilan perempuan dalam parlemen itu memang meningkat.
Jadi kita bisa katakan kesetaraan dalam kesempatan itu sudah mulai terbangun.
Tapi kan kemudian itu jumlah kehadiran anggota legislatif perempuan dalam jumlah yang sudah semakin baik di parlemen itu kan tidak diiringi dengan distribusi kuasa.
Jadi mereka berada dalam satu situasi di mana politik dinasti dan politik oligarki itu masih menjadi hambatan mereka untuk mengaktualisasikan diri.
Maksudnya semakin banyak perempuan yang masuk itu terkait dengan politik dinasti dan oligarki.
Tidak independen karena Bu Mercy gitu misalnya.
Jadi kadang-kadang ada dia sebenarnya cukup punya kapasitas ya, tapi ruang untuk dia tidak tersedia dengan mudah seperti itu.
Salahnya di kapasitas kah sebelum Bu Mercy, sorry.
Apakah masalah di kapasitasnya atau memang dia terganjal ikut sistem partai politik, sistem fraksi, atau memang karena ya saya ikut suami saya aja deh, atau memang seperti apa?
Tidak tunggal ya, saya rasa persoalannya bisa di kapasitas itu kita akui ya.
Tapi juga bisa itu ada sistem yang menghambat dia, yang tidak mudah dengan kekuatan dia yang bukan siapa-siapa di partai politik bisa mengubah itu.
Situasi itu juga kita lihat.
Dalam kasus advokasi pengesahan RUU penghapusan kekerasan seksual, kita lihat bagaimana beberapa anggota legislatif perempuan bersuara.
Tapi kan kemudian tidak mudah juga buat mereka untuk mengubah keputusan partainya.
Mereka bukan siapa-siapa di fraksi.
Jadi menurut saya ini juga menjadi hambatan.
Jadi ada persoalan kapasitas yang harus ditingkatkan.
Tapi juga situasi eksternal.
Anggota legislasi perempuan itu juga perlu diintervensi.
Bu Mercy, kalau jumlahnya semakin banyak, kita tahu dari periode ke periode perempuan tidak sendiri di parlemen.
Membuat kaukus kayaknya kalau rame-rame lebih enak gitu kalau iklan rokok itu ya.
Apa namanya, ada manfaatnya nggak, Ibu?
Seberapa besar itu bisa menjadi booster bagi kebijakan-kebijakan policy untuk pro perempuan, gimana Bu?
Tetapi ini betul-betul berdasarkan fakta data riset, data empirik yang memang dirilis oleh PBB.
Pada ruang-ruang publik di tingkat-tingkat pengambilan keputusan.
Itu yang pertama.
Jadi undang-undang ini kita sebut sebagai affirmative action atau affirmative policy.
Tetapi juga dalam tanda petik kita sebut sebagai undang-undang yang sifatnya undang-undang perlindungan.
Banyak sekali teman-teman di DPR bertanya.
Apa-apa sedikit perempuan minta perlindungan.
Apa-apa sedikit perempuan minta perlindungan.
Betul, memang kita harus memaknai konteks perlindungan dalam makna perlindungan hukum ya.
Bahwa melindungi kepentingan seseorang atau satu kelompok dengan mengalokasikan satu kewenangan tertentu.
Untuk mencapai satu tujuan yang hendak diharapkan.
Tujuan kita adalah mencapai kesetaraan dan keadilan gender itu.
Sehingga memang butuh satu kerangka afirmasi bersama.
Yang ketiga adalah dikotomi soal representasi politik.
Secara kuantifikasi dan partisipasi politik perempuan secara substantif.
Nah, gimana tuh?
Memang kalau dilihat dia belum berjalan secara linier.
Bahwa kalau 100 orang perempuan masuk dan dia memberikan dampak yang sangat luar biasa.
Dari sisi kualitas juga seperti itu.
Jadi memang kami harus menyatakan.
Undang-undang ini sendiri kan dia lahir pada era tahun 2020.
Jadi ini perjalanan di mana di tingkat konsolidasi perempuan sendiri.
Perempuan politisi, perempuan aktivis juga.
Kita membangun platform kepemimpinan perempuan juga gitu loh.
Jadi tidak ujuk-ujuk jadi.
Semua elemen harus juga kita siapkan.
Dari sisi sumber daya perempuan.
Dari sisi jaringan perempuan.
Dari sisi komunikasi politik dan komunikasi publik.
Kita kan tadi sudah belanja masalah dari Bu Ani dan juga Bu Nana.
Bagaimana keterpilihan atau partisipasi di parlemen sendiri.
Itu tidak berujung terlalu positif misalnya dengan kebijakan kebijakan.
Problemnya apa di dalam sih, Bu, supaya kita bisa.
jadi problem yang sesungguhnya
Yang sesungguhnya.
Yang pertama, satu dari perempuannya dulu ya.
Yang pertama adalah perempuan yang dideliver masuk ke dalam ranah politik.
Ini berkaitan dengan pola rekrutmen dan kaderisasi dari masing-masing partai.
Ini yang paling pertama.
Di kami PD Perjuangan ini dilakukan terus menerus.
Kami tidak tahu ya partai-partai yang lain.
Untuk memenuhi prinsip memenuhi korum dan kuota.
Apa namanya, secara normatif.
Hanya administrasi saja gitu, Bu ya.
Dia harus disublimasi menjadi yang substantif.
Yang ketiga ini adalah mindset di dalam mainstream power di dalam parlemen sendiri.
Mayoritas hari ini kita harus akui bahwa laki-laki yang paling terbanyak.
Kaukus perempuan yang ada di parlemen yang bergabung lintas partai, lintas fraksi itu nggak cukup bisa memberikan angin.
Dalam pengalaman kami, saya terlibat juga di kaukus perempuan ya di periode yang sebelumnya.
Tetapi kami punya harapan besar bahwa di kaukus perempuan kita bisa sharing, komunikasi, dan saling berbagi tugas dan tanggung jawab di masing-masing.
Apa namanya, DPD, DPRI dan alat kelengkapan.
Tetapi kemudian ada catatannya. Tetapi kemudian setiap politisi perempuan, anggota parlemen perempuan yang datang berkumpul bersama-sama dan terhimpun di kaukus perempuan.
Saya kira ini otokritik untuk kita juga ya.
Datang dengan agendanya juga masing-masing.
Entah agenda pribadi, entah agenda partai, entah agenda-agenda yang berbasis politik aliran dan politik identitas.
Jangan-jangan mereka hanya perempuan saja yang kemudian masuk ke kaukus perempuan.
ya itu dia
Values-nya berbeda.
Jadi ini ada persoalan yang pertama di kalangan kita yang perempuan.
Ini berkaitan dengan yang pertama agenda setting di antara kita.
Dan bagaimana kita mengkonsolidasi pergerakan.
Yang kedua, bagaimana kita bisa mentransformasi apa namanya agenda setting dan gerakan bersama ini.
Menerobos otoritas kebijakan negara.
Kita bisa meletakkan seluruh agenda-agenda perempuan.
Agenda perempuan ini bukan perempuan yang urusannya melahirkan ibu nifas saja.
Tapi ini multi dimensi, multi sektor seperti itu.
Mulai dari urusan hukum, lingkungan, ekonomi, pendidikan, kesehatan, kultural.
Itu sangat perempuan sekali.
Sangat masif spektrumnya.
Dan faktanya kaukus perempuan tidak bisa berbuat terlalu banyak ya.
Saya mau ke Bu Ani, kan kalau ada analogi sapu lidi itu kan kalau satu nggak bisa nyapu gitu ya.
Kalau diikat banyak itu bisa membersihkan hal yang paling kotor.
Apa yang membuat kaukus perempuan yang sudah seperti sapu lidi, sudah bagus sekali.
Saya nyambung apa yang disampaikan Mercy tadi.
Jadi ada tiga hal yang ingin saya tambahkan dari apa yang penjelasan Mercy tadi.
Tadi kan ditanyakan, Budi kan nanya kan bahwa.
Ini perempuan-perempuan yang hadir di parlemen itu apakah kapasitasnya yang didahulukan?
Atau sistem yang mengganggu.
Saya melihat salah satu juga yang harus dilihat adalah.
Demokrasi kita yang berkembang ini kan electoral politicsnya ini kan biayanya.
Dan dengan biaya tinggi tersebut, sebagus apa pun pola rekrutmen yang diambil.
Political party dan kaderisasi, tetap ketika mereka memilih mencalonkan.
Semua partai pengennya menang.
Gitu loh ya.
Jadi pertimbangan kapasitas, pertimbangan perspektif, pertimbangan agenda.
Terkalahkan urutan kesekian dibandingkan dia kebutuhan uang dan kebutuhan.
Chance keterpilihannya.
Problems buat kami gitu ya.
Yang kedua adalah kita bicara tadi apa namanya, bagaimana kita melihat transformasi dari gerakan gitu.
Kita melihat bahwa selama ini yang namanya gerakan perempuan politik.
Itu terlepas dari gerakan non elektoral.
Kalau ngomongin gerakan perempuan politik, seolah-olah kita agendanya.
Punya dunia sendiri.
Kita hanya ngurusin angka, ngurusin undang-undang partai, undang-undang pemilu, undang-undang MD3.
Padahal semua yang kita kalau kita bicara politik itu bukan soal itu.
Semua urusan seperti yang kita bilang tadi si Mercy katakan.
Undang-undang KUHP, undang-undang anti korupsi, undang-undang sumber daya alam.
Itu semuanya berdimensi Perempuan. Perempuan.
Jadi kita harus memisahkan dikotomi itu.
Gitu, nggak ada lagi dikotomi itu.
Ketersambungan itu.
Itu yang harus diperbaiki.
Yang ketiga adalah selama ini kita misahin itu ya.
Jadi kayaknya udah nggak terlibat deh kalau udah ngomongin tentang anti korupsi dan KUHP.
Seolah-olah, oh, ini bukan urusan kita.
Padahal Sangat hidup kita semuanya diatur di situ gitu loh ya. Itu perempuan banget, ya kan? Nah,
Sekarang ini gimana ke depannya ini bahwa ketika kita sudah bisa.
Melihat satu persoalan.
Tidak terpisah dari yang lain.
Jadi bukan hanya isu gender saja.
Isu relasi gender saja yang menjadi persoalan.
Tetapi gender itu selalu berkaitan dengan segala macam hal.
Gitu loh ya.
Berkaitan dengan ada identitas, ada urusan agama, ada urusan apa namanya ekonomi, ada urusan lingkungan dan seterusnya.
Nah, Ibu, kalau nuan sewu saya potong sedikit.
Kalau kita bicara sebelum nanti Anda lanjutkan.
Sebelum kita bicara supaya dekat sekali dengan apa yang ada di masyarakat.
Belakangan ini 1-2 tahun terakhir, 3 tahun terakhir kalau kita bicara politik perempuan itu yang di bayangan masyarakat adalah politik emak-emak.
Ini boleh ditampilkan nggak bagaimana fenomena ini politik emak-emak yang kita bayangkan?
Wah, emak-emak kan menjadi komoditi.
Tidak hanya jadi komoditas, tapi juga jadi aktor aktor politik bahkan di level bawah.
Boleh ditampilkan nggak politik emak-emak?
Nah, ini dia.
Ini salah satunya misalnya politik mama dari DKI hingga Banyuwangi.
Dari polarisasi dua calon presiden sampai pemilihan pemilihan.
Kepala daerah itu melibatkan apa yang dinamakan dengan politik emak-emak.
Inikah yang kita bayangkan terhadap gerakan perempuan politik itu?
Saya bilang ini namanya politisasi perempuan, gitu loh ya.
Ini bentuk dampak buruknya nih.
Ini salah siapa nih Bu Ginian Bu?
Elit partai yang menggunakan ini sebagai instrumen untuk bagaimana mereka memenangkan.
Memenangkan satu kontestasi elektoral.
Jadi bukan mama yang berdaya secara politik, punya kesadaran politik sehingga bisa bersuara dan bergerak seperti politik mama. Jadi dipakai alat.
Ya, saya pikir politisasi perempuan ini kan tren yang cukup kuat setidaknya di 3 tahun terakhir ya.
Atau 2 tahun terakhir, karena kita punya tiga momentum politik yang besar sekali di 2 tahun terakhir.
Kita bisa melihat bagaimana.
Kelompok perempuan ini digunakan bukan hanya oleh aktor aktor politik, tapi juga oleh kekuatan konservatif.
Jadi Bahasa yang awamnya gimana? Kalau
Jadi misalnya kelompok-kelompok konservatif juga juga fundamental agama itu juga menggunakan kelompok perempuan. fundamental
Jadi politisasi perempuan itu jadi strategi, jadi cara. Semua.
Tambang bukan aktor utama, tapi jadi komoditas yang
Komoditas dipakai untuk memetakan kontestasi.
Contoh ya, di dalam bagaimana kelompok perempuan dihadap-hadapkan dalam advokasi penghapusan kekerasan seksual.
Oke, kita akan bahas ini, kita akan break dulu, kita akan simpan dulu apa pembahasannya mengenai menarik politik emak-emak era zaman now ini.
Kami akan segera kembali saja.
Ya, saya bagian dari salah satu aktor politik, artinya kita bagian dari politik itu sendiri ya.
Jadi tanpa kita mendikotomi seluruh praktek-praktek politik yang terjadi selama proses pemilu legislatif maupun pemilu presiden.
Tetapi mencermati apa yang tadi disampaikan oleh Mbak Ani maupun Mbak Nana, saya ingin menambahkan satu poin juga gitu loh, berkaitan dengan politik emak-emak.
Mbak Ani mengatakan bahwa ini politisasi perempuan, politisasi tubuh perempuan, politisasi identitas dan gagasan perempuan.
Yang kedua adalah isu yang diangkat gitu loh.
Kalau ini genuine atau murni ini gerakan perempuan, isunya akan sangat berbeda sekali.
Karena apa namanya, arah gerakan yang kita bangun.
Bukan gerakan-gerakan yang sifatnya parsial, sempalan dan seterusnya.
Yang Anda lihat selama ini politik emak-emak ala mereka-mereka ini?
Dibangun, isu yang dibangun adalah muncul ya isu yang sifatnya versusologi mendikotomi.
Seterusnya dan seterusnya gitu loh.
Jadi pertanyaan saya ini adalah, Mama, iya.
Mama ini menjalankan.
Yang mendapatkan gain atau manfaat terbesar dari emak-emak yang bersuara.
Siapa yang paling berdosa atas itu, Mbak Mercy?
Ya kita harus bilang.
Ini ada tiga aktor utama.
Yang pertama itu.
Yang berdosa tuh ya.
Yang pertama adalah para aktor politik.
Dengan menggunakan perempuan langsung sebagai alat untuk mendapatkan gain politik dengan berbagai cara.
Termasuk menggunakan isu agama, menggunakan isu politik, isu apa saja.
Termasuk RUU PKS memang dijadikan sebagai sandera politik.
Pada era kita pemilu legislatif kemarin.
Yang kedua adalah.
Sandra politik non sewu bagaimana maksudnya?
Dia menjadi sandera politik di gerakan sejumlah partai politik yang lain.
PDI Perjuangan, Golkar dan yang lain.
Kita semua mendukung RUU PKS.
Karena ini urusannya berkaitan dengan kekerasan seksual terhadap perempuan.
Yang urusannya berintegrasi langsung dengan hak asasi manusia.
Oleh sebagian orang ditempelkan dengan dalam tanda petik.
Urusan-urusan kitab suci baik Kristen, Hindu, Muslim dan seterusnya dan seterusnya.
Jadi akhirnya membuat kita tersandra karena pendekatan-pendekatan yang demikian.
Yang kedua ini adalah aktor yang kedua.
Ini adalah private sector, kelompok-kelompok korporat dan yang lain-lain.
Mereka punya gain juga loh.
Memang memobilisasi ribuan orang, puluhan orang, ratusan orang perempuan.
Ya, saya kira harus ada modal.
Perempuan akar rumput siapa yang modalnya begitu besar?
modalnya begitu besar
Bisa menyewa ratusan bus, bisa membayar begitu banyak orang, mobilisasi dan seterusnya.
Jadi di belakang ini juga ada kelompok pemilik modal di sini.
Mereka punya kepentingan bisnis yang nggak ada urusan sedikit pun dengan urusan agama.
urusan perempuan dan lain lain
Meskipun jualnya politik.
Meskipun jualannya politik mama, politik perempuan, politik kebangsaan, politik dan macam-macam.
Dan yang ketiga adalah aktor-aktor politik aliran.
Menggunakan isu-isu identitas untuk kepentingannya juga gitu loh.
Kelompok-kelompok organisasi fundamental.
Baik yang berbasis agama, yang berbasis etnis, berbasis macam-macam lah seperti itu. Saya
Tidak perlu bilang ya.
Dalam itu perempuan menjadi aktor yang punya gagasan atau hanya menjadi alat saja?
Ya itu tadi.
Apa indikasinya perempuan hanya bukan hanya penonton saja dan penggerak saja memenuhi bus kalau kata Bu Mercy.
Gagasan ada orang yang di belakangnya gitu.
Apa indikasi kok Anda ragu gitu?
Kita bisa lihat dari agenda yang diusung ya. Capres-capres aja percaya.
Dari agenda yang diusung tadi Bu Mercy sudah menyampaikan agenda yang diusung.
Jadi misalnya poligami itu adalah musuhnya perempuan.
Kekerasan seksual musuhnya perempuan.
Tapi sekarang kelompok perempuan sendiri yang mempersoalkan, yang keberatan ketika RUU penghapusan kekerasan seksual didorong.
Itu harusnya suara mereka dong.
Iya, kepentingan Itu suara mereka kan.
Depannya perempuan.
Di depannya perempuan, di belakangnya kuasa patriarki yang sedang bekerja.
Jadi ini yang kita sebut.
Kita cara membedakan, Bu Ani, yang genuine isu perempuan, gagasan para perempuan dibanding dengan politik emak-emak yang menjadikan perempuan, ibu-ibu, emak-emak kita di rumah itu hanya jadi alat saja.
Gimana cara bedain yang baik dan buruk?
Ini politisasi identitas emang jahat sekali kalau kita bilang ya.
Ini adalah sesuatu yang sangat memprihatinkan.
Membelah gerakan perempuan, membenturkan kita dan menyesatkan sebetulnya tujuan kita.
Dengan tadi nilai-nilai yang sama sekali bertabrakan.
Kalau kita kembali ke 22 Desember 1928, kepentingan perempuan itu apa sih?
Sebetulnya kalau kita bicara kepentingan perempuan.
Kita pengen kesetaraan.
Kita pengen keadilan.
Kita pengen merubah.
Tadi kan kita bilang mengkoreksi ketimpangan.
Ya. Agenda-agendanya apa waktu itu?
Kawin anak, pendidikan, dan seterusnya.
Jadi yang kesehatan.
Jadi yang namanya perempuan itu pasti berjuangnya itu adalah untuk kemajuan mereka.
Untuk membebaskan mereka gitu.
Tetapi ini yang terjadi hari ini adalah ketika kita lihat di lapangan, kenapa mereka kok malah mendukung poligami?
Menolak undang-undang PKS.
Mengendorse kawin usia dini untuk mencegah zina.
Itu bukan suara hati mereka.
Bukan pemikiran mereka yang genuine.
Itu yang harusnya diperjuangkan dalam gerakan politik mama.
Bertentangan dengan hak asasi manusia.
RUU PKS itu udah yang paling jelas.
Perempuan dengan tubuhnya yang perempuan itu berpotensi dia bisa kena yang namanya kekerasan seksual.
Mau sukunya, mau agamanya, mau kelas sosialnya, berpendidikan atau tidak.
Itu adalah sesuatu battle kita di situ, gitu ya.
Menjadi sangat aneh ketika ada perempuan yang tidak setuju.
Dengan undang-undang yang akan melindungi kepentingan mereka.
Karena tadi itu.
Karena ada ideologi di belakang, disusupkan ideologi bahwa yang namanya undang-undang kekerasan seksual itu.
Bertentangan dengan nilai-nilai agama.
Kekerasan di lingkup domestik.
Karena di dalam keluarga.
Itu adalah apa isinya.
Jadi meskipun speakersnya atau apa alat pengeras suaranya ada di mulutnya emak-emak.
Tapi sebenarnya itu bukan ide yang berpihak dan kebijakan.
Pilkada 2020 depan mata.
Ibu-ibu kita tahu ada banyak sekali daerah dan emak-emak pasti akan jadi komoditas lagi.
Ini didukung emak-emak relawan Mercy.
Misalnya Mama Relawan Budi.
Bagaimana menjadikan pilkada 2020 itu nanti ke depan tahun politik ini emak-emak bukan hanya jadi komoditas.
Tapi jadi aktor.
Karena yang terbaru nih.
Nuwun sewu, saya mau tunjukkan di Blitar nih ada menarik juga.
Ada yang baru kepilih jadi pejabat daerah karena kompetisi.
Tapi emak-emak juga, ibu-ibu boleh ditampilkan nggak?
Produser yang ada di atas.
Nah, misalnya ini nih.
Ada di TV kita.
Dua istri wakil Bupati Blitar dilantik jadi kades. Ini.
Positif nggak nih, Bu?
Salah satu contoh.
Bukti konkret bagaimana perempuan dipolitisir.
Ya, ini politisasi perempuan.
Kan mereka ikut kompetisi loh.
Mereka memenangkan suara hati rakyat.
Mereka memenangkan suara hati rakyat. Ya, kalau.
Mereka mungkin dalam hal apa?
Untuk proses pencalonannya sebagai kepala desa itu.
Dia bisa memenangkan hati rakyat.
Tapi bagaimana kemudian mereka digunakan oleh suaminya untuk promosi poligami.
Nah, mungkin kita perlu tanya kedua perempuan ini dari hati ke hati.
Istrinya siapa, ininya siapa.
Itu akan tetap menjadi.
Sepanjang kita tidak ada koreksi dari pelaksanaan demokrasi elektoral.
Yang saya pikir udah agak kebablasan kayak begini.
Ini akan berulang kalau saya lihat.
Jadi Anda setuju pilkada dipilih DPRD?
Enggak, bukan itu.
Bukan itu, tetapi Bukan. poinnya ya.
Tetapi bagaimana mengisi itu.
Ini kan yang nggak ada yang hilang dari percakapan demokrasi kita itu adalah diskursus.
Kan nggak ada diskursus gitu loh ya.
Ini semua adalah ujungnya harus menang, harus kalah gitu ya.
Menang dan kalah.
Menang dan kalah.
Tetapi bagaimana kita diskusi tentang.
Membuat demokrasi kita lebih berkualitas, lebih bermutu.
Rakyat, pendidikan citizenship rakyat yang lebih berdaya.
Kan gitu kan sebetulnya.
Kita lihat saja fakta sekarang.
Kenyataan sekarang basis kita adalah basis saat ini.
Di mana perempuan yang jadi politisi adalah kerabatnya ini dan kerabatnya itu.
Oke lah udah terlanjur.
Ya, kita butuh suara, kita butuh uang, macam-macam.
Gimana caranya dengan sistem dan basis yang kita punya saat ini.
Orang orang perempuan perempuan yang sudah jadi seperti tadi gitu gitu.
Mau diajak diskusi.
Oke lah kita sudah terlanjur istrinya ini atau anaknya ini atau ibunya ini.
Tapi bagaimana Ibu?
Partai politik misalnya.
Untuk kasih infus-infus daya tahan tubuh dan vitamin C yang lain supaya lebih segar gitu ide-idenya.
Saya pikir memang ada tiga isu utama ya.
Yang berkaitan dengan perempuan dan politik.
Dari kebijakan normatif menjadi kebijakan yang berkeadilan.
Di mana perempuan secara substantif bisa ikut mempengaruhi kebijakan publik.
Yang kedua, ini berkaitan dengan capacity building perempuan itu sendiri gitu loh.
Jadi ada perempuan yang masuk ujuk-ujuk masuk gitu loh.
Ada yang karena dalam pengalaman kekaderan yang begitu panjang sekali.
Dan dia kemudian bisa ada di DPR, di kabupaten kota, provinsi, bahkan sampai ke DPD.
DPR RI. Iya. Dan.
Dan ini juga menjadi sebuah problem yang cukup besar.
Karena di antara sesama perempuan sendiri.
Ada perempuan yang masuk dengan kekuatan kapital ekonomi yang sangat tinggi.
Tetapi tidak punya perspektif mindset gender perspektif.
Padahal harapan kami semua perempuan yang masuk selain menjalankan amanat.
Menjalankan tugas dan tanggung jawab untuk bangsa dan negara, dapilnya secara umum.
Tetapi juga ada amanat untuk menyelesaikan persoalan isu perempuan, isu gender ini.
Dalam berbagai sektor pembangunan.
Jadi yang harus kita lakukan adalah.
Bagaimana kita bisa

Jadi jumlah yang kuantifikasi itu.
Yang kita konsolidasikan bukan saja dari sisi kuantifikasinya.
Tapi kita mulai mengkonsolidasikan.
Seluruh pengalaman-pengalaman cerdasnya.
Kita mengkonsolidasikan gagasan-gagasan briliannya.
Perempuan-perempuan yang dari daerah.
Saya dari daerah.
Saya dari Ambon, dari Maluku.
Perbatasan yang dekat Australia sana gitu loh.
Apa dibandingkan dengan saya yang jauh di sana.
Dengan teman-teman yang ada di pusat ibu kota negara.
Pasti juga ada banyak kesenjangan.
Tetapi bagaimana kita bisa mendekatkan kesenjangan itu gitu loh.
Jadi bagaimana bisa menggabungkan seluruh kekuatan bersama perempuan.
Perempuan yang memang keluar misalnya dari proses elektabilitasnya itu.
Karena hubungan-hubungan kekerabatan.
Dengan perempuan yang memang dalam sesuatu proses kekaderan yang luar biasa.
Hari ini, karena ini ada fakta etalasenya seperti begini.
Sudah tidak bisa lagi kita bantahkan.
Yang bisa kita lakukan adalah.
Memperkecil kesenjangan itu.
Dengan melakukan konsolidasi bersama.
Ide, gagasan, dan pekerjaan.
Daripada mengutuk kegelapan, kita nyalakan sedikit lilin.
Ada satu.
Boleh kan walaupun kecil-kecil.
Mengkonsolidasikan pekerjaan dalam rangka pemenuhan kebijakan publik yang setara gender gitu loh.
Saya di Komisi 7 misalnya.
Urusan apa dengan energi?
Ini pekerjaan bapak-bapak.
Bahwa di wilayah-wilayah 3T.
Dengan tidak ada listrik misalnya.
Kalau kita pakai pisau gender analisis ya.
Kalau tidak ada listrik.
Maka perempuan yang bekerja 7 jam sampai 9 jam.
Mulai dari belak kelapa sampai dengan bikin jadi minyak kelapa.
Dan di malam hari, sore hari.
Lampu menyala dan anak-anak.
Lampu teplok bisa ada.
Itu pekerjaan perempuan.
Jadi kalau listrik masuk.
Di sana bukan saja urusannya laki-laki.
Tapi urusannya perempuan.
Kita kompensasi 7 jam perempuan itu untuk kegiatan-kegiatan yang produktif.
Situ perlunya Anda hadir dalam diskusi-diskusi.
Pembuatan kebijakan seperti itu. Iya.
Bu Nana yang terakhir.
Daripada mengutuk kegelapan tadi.
Kita nyalakan lilin walaupun lilinnya sering ditiupin sama teman-teman sendiri.
Apa pekerjaan rumah utama buat Bu Mercy dan kawan-kawan di parlemen?
Buat orang-orang Indonesia dalam memaknai politik perempuan di tahun.
Tadi ya, memperkuat konsolidasi itu.
Tadi sudah disampaikan.
Bagaimana setiap perempuan punya kekuatannya masing-masing.
Bagaimana kita punya paket hemat kolektif.
Jadi kalau yang tadi masuk ke dalam parlemen dengan karena dia anak siapa, adik siapa dan sebagainya.
Dan dianggap tidak punya kapasitas yang cukup baik.
Artinya kapasitasnya yang harus di perspektifnya yang harus dibangun.
Karena dia punya kekuatan di sisi yang lain.
Jadi konsolidasi ini saling melengkapi.
Jadi berkonsolidasi untuk memperkuat kepemimpinan.
Saya rasa itu hal yang harus menjadi agenda prioritas perempuan.
Bu Ani, singkat saja.
Yang pertama adalah perspektif itu yang harus ya.
Jadi perempuan-perempuan ini harus punya perspektif perempuan.
Jadi menggunakan pisau analisa untuk bisa mengenali di mana tempatnya subordinasi.
Di mana ada diskriminasi.
Di mana ada ketimpangan.
Di situlah kau harus bekerja.
Yang harus dibela itu adalah mereka yang tidak beruntung.
Mereka yang marginal.
Mereka yang minority.
Itu kan harus pakai pisau analisa itu dulu.
Gitu loh ya, untuk bisa dikenali.
Jadi tidak, masalahnya tidak sama ini.
Karena setiap orang ada bermacam-macam.
Dengan identitas yang beragam dan seterusnya.
Yang kedua adalah perjuangan gerakan perempuan ini.
Bukan hanya perempuan aja.
Perempuan, ini gerakan perempuan dengan gerakan masyarakat sipil.
Dengan yang lain juga lepas gitu ya.
Kita juga bisa harus bersinergi dengan teman teman di lingkungan.
Teman-teman di masyarakat adat.
Anti korupsi dan seterusnya yang saya bilang.
Jadi kolaborasi, percakapan, sinergi.
Itu bagian yang integral yang harus dilakukan.
Untuk bisa mendorong ini ke arah tadi.
Tujuannya itu kan memperbaiki, mengkoreksi.
Dan diskusi kita malam hari ini adalah upaya kita untuk menghidupkan lilin itu untuk.
Supaya mobilnya tetap jalan sampai ke tujuan.
Jadi jangan sampai bensinnya habis di tengah-tengah jalan.
Bu Ani terima kasih, Bu Mercy terima kasih.
Terima kasih kita.
Apa yang kita harapkan 2020 perempuan harus jadi nyonya rumah lah.
Jangan jadi komoditas-komoditas atas label politik emak-emak tadi.
sekarang kembali bersajudah tetap di sharing indonesia prime news